Serbu diskon hanya di Motion Pay. Kok lama banget Tahu nih. Nah itu dia, udah jam berapa ini? Takutnya

Bohong. Bukan. Ngapain sih, Dosa. Bener ya, bener ya.
Yaudah Pak Herman.
Kalau begitu saya ini mau nitip kambing ya.
Tolong balikin ke kandangnya.
Sebab kita berempat ini mau cepat cepat ke acara lomba.
Sobari kasih ke Pak Herman. Nih, tak balikin.
Bapak nitip ya, Pak Herman ya.
Ikat dulu, ikat dulu, ikat dulu.
Bentar, bentar, bentar, Neng.
Neng, bentar, Neng.
Ikat dulu, Neng.
Apaan sih Pak Herman?
Lagi ngoceh aja sama kambing.
Susah diurus ini, Pok.
Mau diikat aja susah setengah mati.
Kalau disuruh diatur ya pasti susah.
Aduh, Pak Herman.
Iya, ini tenang aja.
Sitai bantuin dengan cara Sitai sendiri.
Pak Herman.
Tapi Pak Herman sebelum Siti bantu.
Boleh nggak Siti ngungkapin hati Siti kepada Pak Herman? Ya.
Apa sih nggak jelas, Po.
Ini Pak Herman.
Kalau hati kambing itu buat penyakit kurang darah.
Untuk kurang perhatian Pak Herman. Ya.
Aduh, gimana nih, Pak?
Bapak gede amat sih badannya.
Makan apaan sih?
Nggak boleh begitu dong, Pak.
Ini aduh, salah lagi ngungkapin.
Lama banget sih Musa ya.
Kamu udah siap belum?
Kalau kamu gak siap, biar aku yang gantiin.
Weh, nggak bisa, nggak bisa. Aku udah siap.
Suara aku udah bagus nih.
Satu, dua, tiga, tes, tes. Wah, mantap.
Ya, kenapa sob?
Kenapa Sobri harus ikut?
Ustadz? Paling nanti sampai di sana Sobri cuma lihat-liatin doang.
Usah ikut deh. Ya, kan kamu.
Bantu doa ya kan?
Kamu datang dong, ngasih semangat.
Sobri juga harus bantu.
Lo juga semangat.
Karena kita adalah teman.
Minimal kalau nggak ngasih semangat Haikal.
Ngasih semangat Mas Fahri lah.
Kapan-kapan ajarin aku dong.
Kan sekampung itu.
Mau ya, datang ya.
Karena saya harus menemani anak-anak yang mau laporan hafalan.
Jadi saya nggak bisa ikut.
Yaudah gak apa-apa.
Jauh di mata, dekat di hati.
Hahaha.
Saya.
Tunggu dulu, ini mobil Ustadz Musa mana?
Kok lama banget.
Nah, itu dia, udah jam berapa ini?
Takutnya kamu telat gimana?
Bisa didiskualifikasi.
Jangan sampai lah.
Jam berapa?
Yuk kita berangkat.

Ini sih, hah?
Yuk. Seneng banget.
Pok, bentar, Pok.
Perasaan ada yang lupa apa ya, Po?
Kan tadi udah.
Pegangin tangan.
Apa yang dirasa sama tangga.
Ya Allah, ya Lama nggak, Pak Herman?
Siti duduk dulu deh ya.
Sambil nunggu Pak Herman.
Tangannya nggak dipakai kan?
Kok buat benerin jam dinding di kelas.
Oh, ini tangga.
Rajin-rajin banget dah anak santri.
Positif udah nih, alhamdulillah.
Udah kelar, Po.
Pak Herman ternyata masih di atas.
Aduh, gara-gara ngejep tidur sebentar.
Iya, tadi dibawa.
Kan disuruh jagain tangganya, Po.
Terus ane turunnya gimana?
Paling jatuh ke bawah.
Yaudah, cepetan cari tangganya sekarang, cepetan.
Ya, siap, siap, Babe.
Il, kenapa ya kambingnya bisa pada lepas?
Kata sinu harap.
Masih penasaran.
Ya jelas lepas, orang tadi Sobri.
Sobri, Sobri emang kenapa?
Maksudnya Azra tadi.
Sebenarnya aku tuh lihat kalian.
Mau nangkep kambing.
Sebenarnya aku mau bantuin juga.
Pas aku mau bantuin.
Kalian nggak ada, ya udah nggak jadi deh.
Oh gitu, maka yang benar.
Putus. Tuh, Dra.
Nggak bisa lebih kenceng lagi ya.
Udah berapa keong ngelewatin kita, Mus?
Ya wajar aja kecepatannya cuma segini.
Mau diapain lagi?
Kita harus bersyukur.
Apa yang terjadi, Mus?
Tapi panjang umur ya, baru diomongin emang.
Mobil mesinnya mesin apaan sih?
Jangan-jangan mesin jahit nih.
Sama mesin tik.
Kamu tuh mau ngapain toh, Mus?
Kalau mau meriksa mesinnya di depan dong.
Ini bukan mobil Formula One.
Maksudnya di sini di bawah jok kursi.